Yang lebih sakti. Di muka bumi ini, banyak sekali orang sakti yang bisa kamu datangi untuk menuntut ilmu.
Hanya pesanku untukmu, gunakanlah semua ilmu yang sudah kamu kuasai di jalan yang benar dan membela yang lemah.
Tidak butuh nasihatmu.
Kau sembunyikan di mana murid durhaka?
Aku tidak menyembunyikan muridmu.
Baru saja dia pergi.
Putra dari Ayahanda Prabu Marta Singa.
Ayahanda Prabu.
Ingin mengabarkan kepada kalian semua.
Bahwa kalian telah merdeka dari pajak yang melenggu.
Hidup Raden.
hidup kutip prabu marta singa
hidup raden atta
Prabu Singa.
hidup kutip prabu marta singa

Hidup Gusti Prabu Marta Singa.
Kau
Aku memang melindungi murid.
hidup kutip prabu marta singa
Tapi itu aku lakukan.
Semata-mata untuk kemanusiaan.
Kau hanya mencari-cari alasan.
Kau harus mati di tanganku.
kau harus mati di tanganku
Bagaimana, Gusti Ratu?
Sakitnya sudah hilang.
Terima kasih banyak.
Sekarang kau boleh pergi.
Kenapa memarnya masih ada?
Kurang ajar.
Hamba menghadap Gusti Ratu.
Gusti Prabu Surawisesa telah kembali, tapi terluka.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Ya Allah, aku belum pernah mengalami kebingungan seperti ini.
Kamu membuatku penasaran.
Aku sangat mencintaimu.
Kenapa aku malah memikirkan Abiyasa dalam keadaan seperti ini?
Ada apa, Raka?
Rai, aku punya kabar penting.
Rai Prabu Surawisesa dan Senopati Bagja, mereka kalah bertarung dengan Rai Kian Santang.
Kenapa hal itu bisa terjadi?
Aku juga tidak tahu, Rai.
Prajurit mengatakan, Rai Kian Santang di balik semua ini, Rai.
Itu tidak mungkin, Raka.
Rai Kian Santang tidak mungkin mengkhianati Pajajaran.
Itu tidak mungkin.
Aku juga sependapat padamu.
Sekarang lebih baik kita menyusul Rai Kian Santang ke Kadipaten Bayuni.
Tapi sebelum itu, kita harus meminta izin kepada ibunda.
Kenapa bisa seperti ini? Ada apa?
Ibunda, aku diserang oleh Kian Santang, Ibunda.
Dia telah berkomplot kepada Kabupaten Bayu.
Untuk memberontak pada Pajajaran. Apa? Kurang ajar Kian Santang. Ternyata.
Dia adalah pengkhianat.